Memasuki libur panjang akhir pekan dalam rangka libur Paskah,
Diprediksi sejumlah kendaraan dari wilayah DKI Jakarta.
Akan mengarah ke sejumlah tempat wisata di kawasan Puncak Bogor.
Terpantau pada Jumat pagi 7 April 2022.
Terlihat adanya peningkatan intensitas kendaraan dari arah Jakarta menuju Puncak.
Guna mengantisipasi kepadatan lalu lintas yang diprediksi akan terjadi di kawasan Puncak.
Sepanjang akhir pekan ini.
Satlantas Polres Bogor, Jawa Barat telah menyiapkan mekanisme pengaturan lalu lintas.
Seperti aturan ganjil genap dan juga sistem satu arah.